Gula merah atau yang biasa disebut gula Jawa menjadi salah satu bahan campuran yang banyak digunakan pada beragam kudapan Nusantara.
Rasanya yang manis legit memberi sensasi tersendiri.
Jadi dalam nilai kalorinya, di dalam setiap 5 gram gula merah itu mengandung sekitar 11 kalori.
Sedangkan di dalam gula putih itu mengandung sekitar 16 kalori. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.